Malu ada?
Emak lagi ke Jakarta sama Tati, nginep di sono.
Kagak. Mata gua kelilipan.
Ya, kelilipan si merahnya rata.
Ya, lo baru juga lebaran. Ada apaan sih?
Itu Jak, si Ipah.
Adeknya almarhumah bini gua.
Dia ada di sini.
Bantuin si Mila bikin kue.
Kayak temen-temen gua.
Kalau kagak cinta, ngapain abang bela-belain Sumahe?
Pak, emang salah kalau gue demen lagi sama si Mae?
Dia kan udah ditinggal lakinya.
Gue juga kan udah ditinggal almarhum emaknya si Mila.
Lu kan tahu, sebelum si Mila datang, hidup gua sepi sendiri.
Kagak gampang orang setua gua hidup sendirian.
Gua aprak-aprakan kagak pulang lagu.
Eh, lu mau jualan kue kagak?
Salam.

Assalamualaikum, selamat pagi Neng Rika.
Kenapa milih bisnya yang rusak atuh, Neng?
Pilih bisnya yang gak rusak.
Neng Rika kan gak tahu ya.
Kalau bisnya rusak.
Ya udah tuh, Neng.
Nanti Aa jemput lagi kalau udah sampai.
Malu ada?
Emak lagi ke Jakarta sama Tati.
Mata gua kelilipan.
Kelilipan si merahnya rata.
Ya, lo baru juga lebaran.
Ada apaan sih?
Adeknya almarhumah bini gua.
Dia ada di sini.
Lu kan tahu sendiri.
Dia kurang senang sama mertua lu.
dia tau juga

dia udah berada di jakarta

ya jelas ada lah jak
Ntar lo ngomong dah sama mertua lo sama si Tati.
Kalau ketemu dia jangan diladenin.
Emang Babe maunya ojak jawab apa?
Makasih ya, Bang.
Kita ke rumah Fatimah dulu.
Dari mana tuh perempuan yang suka dibilang babe lu?
Oh, seperti itu.
Jadi lo datang jauh-jauh cuma buat ngomong gitu doangan?
Tapi gue mantengin lu.
Ayo, siapa takut sih cing.
Ya, kenapa jadi kayak begini?
Gue juga kagak tahu.
Kenapa jadi pada berantem?
Eh, ini bukan urusan lo, Jak.
Lu mau belain mertua lu?
Ini masih Lebaran.
Tati, ajak emak pulang.
Gebetan lu mana?
Neng Rikanya belum nyampe Jakarta, Pur.
Ya, jemput sekarang.
Neng Ani, purnya jahil.
Apaan sih lu, Tis?
Waduh.
Pakai misah-misahin emas segala sama.
Gendut itu. Ya elah, Mak, malu kalau.
Dilihat orang.

iya gitu sih
Oh, seperti itu. Jadi lo nyalain emak.
Oh, mak tahu nih. Jangan-jangan lo udah diracuni sama si Jamilah.
Sampai bela-belain dia segala.
Abang beneran udah diracunin sama si Jamila?
Ini gue, Mas Pur. Udah dateng.
Daripada lo nasihatin emak sama si Tati.
Mendingan lu samperin noh si Ipah sama Jamilah.
Bilang kalau mau dagang kudu fair.
Jangan pakai jelek jelekin kue bikinan Tati segala sama orang orang.
Iya, Mak, ojak ke sono sekarang biar masalahnya cepet selesai.
Mak, Tati masih bingung. Fair apaan sih, Mak?
Ojak jalan, Mak.
kau nunggu gue
Misi.
iya tuhan abra muka tenang
tunggu tuhan olah semuanya favorite nya itu louise
kau orang asli